Kondisi papa semakin membaik.
Udah, kamu tenang aja ya.
Alhamdulillah kalau gitu, Pak.
Papa kok bisa ada di ruangan VVIP sih?
Gak mungkin Mbak Andin kan?
Yang bayarin rumah sakit ini.
Ini udah beres semuanya.
Dan ini invoice untuk Pak Surya.
Terima kasih banyak ya, Mas ya.
Saya permisi ya.
Bos kamu luar biasa banget baiknya.
Dia bayarin semua perawatannya papa.
Ini mahal sekali.
Terus kamu dengar kan?
Kamu dengar kan tadi papa dikasih kamar yang paling bagus VVIP.
Nanti kalau sampai Elsa telepon balik.
Kamu gak usah cerita soal kebakaran sama sekali ya.
Karena dia kan lagi sibuk.
Pemotretan. Mama gak mau nanti dia jadi.
Kerjanya nggak fokus.
Rawat jalan saja. 3 hari lagi Bapak datang.
Kemari untuk kami periksa ulang. Terima kasih, dok. Permisi. Pak Al. Pak Al, saya benar-benar mau mengucapkan terima kasih ya. Karena Pak Al sudah menolong suami saya.
Sudah membayar semua biaya perawatan di rumah sakit.
Dan karena Pak Al juga sekarang suami saya udah bisa dioperasi.
Dan mendapatkan kamar yang paling bagus.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih banyak, Pak.
Karena sudah menolong keluarga saya.
Tapi saya kan jadi nggak enak, Pak.
Nanti kalau misalkan masalah biaya.
Dipotong aja ya Pak gaji saya.
Udah lah, udah.
gak usah dipikirin itu ya
Maaf Pak, agak lama.
Tadi saya ngambil kursi roda dulu.
Saya permisi dulu ya.
Semoga papa kamu cepat sembuh.
Terima kasih, Pak Al.
Tolongin dong, Din.
Ya ampun, Din.
Bos kamu itu baik sekali, Din.
Udah ganteng, kaya.
Kamu bener-bener beruntung bisa ngedapetin dia, Din.
Pak Al itu baik banget.
Dia bayarin semuanya.
Lain kali Bapak jangan senekat itu, Pak.
Untung Bapak selamat.
untung bapak selamat
Kamu pantau terus.
Persiapan ulang tahun kantor untuk minggu depan.
Kamu minta sama EO nya.
Lakukan persiapan sesempurna mungkin.
Saya mau kamu lakukan sesuatu untuk Andin.
Aku pikir kebahagiaan aku udah direnggut dari hidupku.
Gak kusangka aku sekarang udah bisa tertawa lagi.
Apa Tuhan memang ngirimin Pak Al?
Dalam hidup aku.
Ya, dalam 2 hari ini.
Kondisi Pak Surya semakin membaik.
Sepertinya minggu depan juga boleh pulang.
Saya permisi dulu.
Terima kasih, Dok.
Makasih ya, Dok.
Aku khawatir banget tau.
Tadi aku sama Nino ke resto dan semuanya udah habis kebakar.
Kenapa gak ngabarin kita sih?
Kamu gak ngasih tau Elsa?
Iya, aku memang sengaja gak ngasih tahu kalian berdua.
Karena mama gak mau bikin kalian khawatir.
Dan saat itu Elsa juga lagi sibuk kan pemotretan.
Tapi beneran papa gak kenapa-napa.
Masih ada yang sakit nggak, Pak?
Kata dokter kondisi papa semakin membaik.
Udah, kamu tenang aja ya.
Alhamdulillah kalau gitu, Pak.
Papa kok bisa ada di ruangan VVIP sih?
Gak mungkin Mbak Andin kan?
Yang bayarin rumah sakit ini.
Itu bosnya Andin.
itu bosnya andin
Aku
Aku
Waktu itu udah sempet ke rumah.
Dan dia bawa banyak sekali hadiah macam-macam buat kita semua.
Selamat.
Malam.
itu bosnya andin
Andin kenal di mana ya?

emang mbak andin ada hubungan apa sama bosnya
kalau dia sempet mau ngasih news semua sih
Ya pastinya mereka ada hubungan lah.
Kalau nggak, nggak mungkin dong.
Kok ngomong begitu sih?
Kalau belum jelas, jangan ngambil kesimpulan macam-macam.
Orang baik itu biasanya dikelilingi sama orang yang baik juga.

Ya bosnya juga pasti baik.
Ya kan, sayang?
Iya juga sih.
Papa bener.
Andin.
Padahal Andin baru aja kerja.
Kok bisa ya sudah sedekat itu sama bosnya?
Aku dapat undangan acara ulang tahun Maharatu Kosmetik nih hari Sabtu.
aku dapet undangan acara ulang tahun mbah ratu kosmetik nih hari sabtu
didatengin ke rumah
Dibayarin biaya rumah sakit.
Sayang.
kamu kenapa sih bengong

Ini aku dapat undangan ulang tahunnya Maharatu Kosmetik.
Kamu temenin aku ya.
Iya, terima kasih banyak ya.
Aduh, jadi ngerepotin ini bawa-bawa begini.
Enggak kok.
Terima kasih Pak Al.
Sudah menyelamatkan hidup saya.
Pakai repot-repot juga saya dengar dari.

Biaya rumah sakitnya dibayarin sama Pak Al juga.
Panggilnya Al aja, Om. Biar lebih akrab.
Si Andin itu juga pernah menyelamatkan.
Jadi ini cara saya membalasnya.
Terima kasih banyak ya.
Kalau boleh saya tahu.
Sudah punya pacar.
Kok tiba-tiba jadi nanya ke statusnya Andin?
Ya.
Iyalah, tante tahu.
Iya.
Nggak tahu.
Andin pernah cerita atau.
Belum sama Pak Al.
Bertahun-tahun yang lalu.
Tidak berjalan baik.
Kalau memang Nak Al.
Tolong terima dia.
Termasuk masa lalunya.
Tapi yang pasti Andin itu anak yang baik.
Yang luar biasa baik.
Amat mencintai dia.